Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Memasuki bulan suci Ramadan, aparat gabungan dari TNI, Polri, dan Satpol PP di Kota Batam.
Menggelar operasi penyakit masyarakat untuk menciptakan kondisi yang aman.
Selasa sore, petugas juga menggerebek lokasi yang diduga menjadi sarang narkotika dan perjudian.
Di kawasan Kampung Aceh, Batam.
Dalam operasi aparat gabungan tersebut, sedikitnya 47 orang ditangkap.
Dan 4 orang terbukti mengkonsumsi narkoba jenis sabu-sabu.
Saat melakukan penggerebekan, petugas menemukan belasan alat isap sabu-sabu atau bong.
Selain itu, aparat gabungan menggerebek lokasi gelanggang permainan.
Yang diduga menjadi sarang perjudian.
Petugas menjaring sedikitnya 43 orang dan menyita peralatan serta mesin judi gelanggang permainan.
Kegiatan ini ya sebagai informasi dari masyarakat.
Kota Batam, termasuk media yang memberitakan di situ bahwasanya di Simpang Dam ini ada praktek perjudian gelper.
Ini sering saya tidak lanjuti ya.
Jadi saya perintahkan anggota saya untuk mantau di sana.
Setiap kita melakukan kegiatan di sana pasti tutup ya.
Jadi gitu, buka tutup buka tutup itu terus.